Kita beralih ke informasi lainnya, persoalan baru terkait dengan kereta cepat kembali terungkap.
Wakil Menteri BUMN Kartika Wirjoatmodjo mengaku kesal dengan PT KAI.
Lantaran akses jalan dari stasiun kereta cepat Jakarta-Bandung tidak direncanakan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Wamen BUMN menyatakan dari Stasiun Halim dan Karawang.
Tidak ada akses ke jalan tol dan ke jalan besar.
Ia mengklaim pihaknya sedang mendorong pembangunan akses tersebut.
Akibat hal itu, Stasiun Karawang akan terlambat dibuka.
Pasalnya jika Stasiun Karawang dibuka sekarang, tidak ada jalan aksesnya.
Menurut Kartika, dalam pekerjaan proyek selalu muncul titik buta atau blind spot.
Oleh karenanya, dalam sebuah tim harus saling mengingatkan.